Inilah rekaman aksi pamer alat vital atau eksibisionis seksual.
Yang dilakukan seorang pria pengendara motor.
Di depan sekumpulan anak-anak di bawah umur.
Di sebuah perumahan di Bekasi, Jawa Barat, 20 Januari lalu.
Berbekal rekaman CCTV tersebut,
BRS, pria berusia 40 tahun ini diringkus.
Satuan Reserse Kriminal Polres Metro Bekasi.
Dan Polsek Cikarang Timur Jumat siang.
Tersangka yang berprofesi sebagai karyawan pabrik.
Di salah satu kawasan industri di Bekasi.
Mengaku sengaja melakukan aksi eksibisionis seksual.
Demi memuaskan hasrat seksualnya.
Selain menangkap pelaku, polisi menyita file rekaman CCTV.
Sepeda motor dan pakaian yang tersangka gunakan.
Saat melakukan aksinya.
Yang bersangkutan melakukan hal ini tidak hanya sekali itu saja.
Tapi berdasarkan keterangan pelaku.
Melakukan eksibisionis seksual.
Atau mempertontonkan seksualitasnya itu di depan umum.
Sudah lebih, mungkin tadi disampaikan ratusan kali nanti.
Akibat perbuatannya, pria beranak satu ini.
Terancam kurungan 10 tahun penjara.
Lantaran melanggar pasal 30 nomor 44 Undang-Undang Pornografi.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.